Pemerintah melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga mengapresiasi kerja keras atlet Indonesia yang telah berlaga di SEA Games 2019.
Seluruh peraih medali diberikan bonus uang tunai hingga 500 juta rupiah.
Juta rupiah diberikan kepada peraih medali emas, sedangkan peraih perak dan perunggu masing-masing diberikan bonus 300 juta dan 150 juta rupiah.
Bonus ini dicairkan pemerintah karena kontingen Indonesia berhasil melebihi target jumlah medali.
Kontingen Merah Putih membawa pulang 72 medali emas, 84 medali perak, dan 111 medali perunggu.
Menpora Zainuddin Amali mengapresiasi Kementerian Keuangan yang sudah mendukung realisasi pencairan bonus atlet SEA Games 2019.
Seiring bonus yang diberikan, pemerintah berharap prestasi atlet Indonesia terus lebih baik dan bisa memajukan olahraga ke kancah mancanegara.
Baru saja pemerintah memberikan perhatian dan apresiasi kepada para pejuang olahraga kita.
Para atlet, pelatih yang telah berhasil menaikkan peringkat dari tahun 2017 SEA Games yang lalu.
Dan meningkatkan perolehan medali, khususnya medali emas.
Dari 38 menjadi.